Asisten Kapolri Bidang Operasi Inspektur Jenderal Polisi Unggung Cahyono pada Jumat pagi.
Memimpin rapat analisa dan evaluasi operasi Ramadnya Candi 2016 di Posko Tol Terpadu Brebes Timur, Jawa Tengah.
Rapat yang dihadiri sejumlah Kapolres di wilayah Polda Jawa Tengah membahas antisipasi arus balik Lebaran.
Dalam rapat tersebut, aparat membahas langkah-langkah yang akan diambil untuk mengurai kepadatan arus lalu lintas dari Tegal menuju Cirebon.
Sementara itu, pihak kepolisian telah berkoordinasi dengan operator jalan tol untuk menggratiskan beberapa gerbang tol yang menjadi titik kemacetan.
Jika terjadi kemacetan sepanjang 5 km di gerbang tol Palimanan dan Cikarang Utama.
Maka operator akan menggratiskan kendaraan yang melintas selama 10-15 menit atau sampai kemacetan terurai.
Sementara itu, sejumlah rekayasa lalu lintas juga telah disiapkan untuk mengurangi kemacetan arus balik.
Yang diprediksi akan terjadi pada Sabtu dan Minggu besok.